Tiga rancangan undang-undang RUU Daerah Otonomi Baru atau DOB di Papua.
Telah disetujui menjadi usul inisiatif DPR dalam sidang paripurna 12 April lalu.
Ketiga usul inisiatif tersebut adalah RUU tentang Papua Selatan,
RUU tentang Papua Tengah, dan RUU Papua Pegunungan Tengah.
Tiga RUU DOB ini mendapat penolakan dari sejumlah pihak.
Salah satunya dari Majelis Rakyat Papua.
Majelis Rakyat Papua mengaku tak pernah dilibatkan dalam proses pembahasan rencana pemekaran Papua. Mana langkah pemerintah dan DPR RI ini telah menciderai hakiki daripada tujuan Otsus itu sendiri. Aspirasi rakyat Papua hari ini yang kita saksikan adalah penolakan daerah otonomi baru.
Begitu deras aspirasi rakyat Papua. Namun lagi-lagi pemerintah pusat bersama-sama dengan DPR RI memaksa ya, untuk pemekaran tiga provinsi baru di tanah Papua.
Anggota Komisi 1 DPR RI Dapil Papua Yan Permenas Mandenas memastikan.
Pembahasan ketiga RUU DOB tetap berjalan antara pemerintah dan DPR.
Agar segera disahkan menjadi undang-undang dan direalisasikan di tahun 2023 mendatang.
Ian menilai, walau masih ada pihak yang menolak rencana.
Daerah otonomi baru, pembahasan tetap berjalan.
Sebab daerah otonomi baru merupakan strategi untuk melakukan percepatan dan pemerataan pembangunan di Papua.
Nah, tentunya memang pro kontra ya hal biasa, tapi tetap kebijakan pemerintah jalan terus.
Karena strategi pemerintah untuk melakukan percepatan pembangunan di Papua ini kan dengan berbagai cara.
Nah, otsus ini kan di satu provinsi kan kita ribut-ribut sampai hari ini.
Jadi apa?
Kita harus bagi.
Supaya masyarakat di Lapago dapat, masyarakat di Mepago dapat, Anima dapat, ya Papua Barat juga.
Dong peraih, karena mereka juga dapat.
Dalam kesempatan yang sama, Wali Kota Jayapura Benhur Tommy Mano menegaskan dukungannya
Agar otsus serta pemekaran tetap dilakukan.
Dan kami mendukung sekali supaya di daerah-daerah lain bisa pertumbuhan ekonominya maju.
Pendidikannya maju, pelayanan kesehatannya baik, dan pendidikannya juga maju.
Itu kami harapkan, jangan semua tertumpuk pada Kota Jayapura.
Sehingga pertumbuhan-pertumbuhan lain di kabupaten kota yang lain tidak maju.
Saat ini, Provinsi Papua terdiri atas satu kota dan 28 kabupaten.
Dengan dibentuknya tiga daerah otonomi baru, diharapkan pembangunan di seluruh wilayah Papua dapat lebih merata. Kamera pemerintah. Saya pikir yang sangat
Dan meningkatkan taraf ekonomi masyarakat Papua.
Tika Beremau, Indra Setiawan, Jayapura, Papua.